Belum reda duka akibat kematian lebih dari 100 orang supporter Arema FC.
Dalam tragedi di Stadion Kanjuruhan, seorang supporter wanita Arema atau Aremanita.
Meninggal dunia pada Selasa pukul 14.25 waktu Indonesia Barat.
Korban Helen Priscilla, warga Dusun Banjar Patoman, Amandanom, Dampit, Kabupaten Malang ini meninggal.
Setelah mendapat perawatan selama 10 hari di RSUD Dr. Saiful Anwar, Kota Malang.
Pihak rumah sakit menyatakan kematian perempuan berusia 20 tahun ini disebabkan gagal nafas akut.
Dengan kematian Helen, saat ini ada 5 korban yang masih dirawat intensif di ICU RSUD Dr. Saiful Anwar.
Tiga di antaranya dalam kondisi kritis dengan meninggalnya Helen.
Jumlah total korban meninggal akibat tragedi Kanjuruhan menjadi 132 orang.
Penyebabnya kalau
Bisa disebabkan oleh injuri di luar paru-paru.
Biasanya karena multi trauma sehingga mengakibatkan komplikasi berupa injuri atau cedera di paru-paru.
Tiba di rumah duka pada Selasa petang, jenazah korban disambut isak tangis keluarga korban.
Usai disemayamkan, jenazah disalatkan dan langsung dimakamkan di pemakaman desa setempat.
Menurut kakek korban, awalnya Helen sempat dirawat di rumah sakit.
Cakra Husada Turen Malang, namun kemudian dibawa pulang ke rumah untuk menjalani pemulihan.
Tak kunjung membaik, bahkan kerap mengeluhkan mual.
Orang tua Helen kemudian membawa anak pertama mereka tersebut ke RSUD Dr. Syaiful Anwar untuk perawatan lanjutan.
Dari keterangan keluarga korban, di hari tragedi Stadion Kanjuruhan pada 1 Oktober,
Helen ikut berdesak-desakan bersama para supporter lain saat hendak keluar dari stadion.
Helen mengalami patah tulang pada tangan.
Kirinya akibat tergencat besi yang berada di pintu keluar stadion.
Dan mengalami trauma di wajah dan dada karena terinjak-injak saat keluar dari stadion.